Halo, selamat pagi. Good morning kali ini kita awali dengan informasi dari artis Roro Fitria yang terjerat kasus narkoba.
Berdasarkan pemeriksaan lanjutan, Polda Metro Jaya mengungkap jika Roro Fitria tidak hanya sebagai pengguna.
Tapi juga sebagai pihak yang ikut mengedarkan narkoba.
Namun polisi memastikan Roro bukanlah bandar narkoba.
Kemudian juga yang kemarin inisial R itu, ya, itu juga menggunakan juga dan juga mengedarkan juga kurang lebih ya di situ.
Usai ditangkap di rumahnya 14 Februari lalu, Roro telah menjalani serangkaian pemeriksaan narkoba.
Dari tes urin, Roro dinyatakan negatif.
Namun pemeriksaan dilanjutkan dengan tes rambut yang hingga saat ini hasilnya masih belum diketahui.
Kuasa hukum Roro menyatakan.
Akan mengajukan rehabilitasi.
Alasannya, Roro berada di taraf kecanduan narkoba dan sudah selayaknya dianggap sebagai orang sakit yang harus disembuhkan.
Kami tim kuasa hukum sepakat untuk mengajukan rehab karena biar bagaimanapun klien kami ini dalam posisi kecanduan gitu. Gitu.
Di mana tiap kali dia mengkonsumsi, dosisnya selalu meningkat gitu.
Jadi inisiatif kita dari tim kuasa hukum ingin mengajukan permohonan rehabilitasi.
Polisi masih terus mengejar bandar narkoba yang menjadi pemasok narkoba untuk sejumlah artis termasuk Roro Fitria.